Penataan kawasan dilakukan di 4 stasiun di ibu kota, yaitu Stasiun Juanda, Stasiun Pasar Senen, Stasiun Sudirman, dan Stasiun Tanah Abang.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menggandeng PT MRT Jakarta dan PT Kereta Api Indonesia.
Agar pelaksanaan program untuk menciptakan ketertiban di kawasan stasiun tersebut bisa berjalan secara efektif dan efisien sesuai prosedur.
Pejalan kaki menjadi prioritas utama dalam kegiatan penataan stasiun.
Sehingga secara keseluruhan dalam setiap konsep yang dihadirkan ditujukan untuk memfasilitasi pejalan kaki.
Pengguna transportasi publik agar bisa dengan mudah berpindah antar moda dari dan menuju stasiun.
Selanjutnya, prioritas kedua diberikan kepada pengguna sepeda dengan penempatan sejumlah bike rack atau rak sepeda.
Sementara prioritas ketiga diberikan kepada angkutan umum dan angkutan lanjutan.
Lainnya seperti ojek online, ojek pangkalan hingga bajai.
Penataan stasiun ini adalah agar adanya integrasi secara menyeluruh.
Antara moda transportasi yang ada di kawasan stasiun tersebut.
Dan kemudian ada prinsip perjalanan menerus dari penumpang.
Baik itu kereta api maupun angkutan jalan yang akan melakukan transfer di stasiun.
Sistem angkutan umum di stasiun.
Maka pertama keteraturan lalu lintas di sana terwujud.
Selanjutnya ada kemudahan masyarakat untuk mengakses setiap moda transportasi di sana.
Dan yang tidak kalah pentingnya adalah aspek keselamatan.
Keamanan, dan kenyamanan penumpang yang menjadi prinsip penyediaan transportasi yang baik.
Pengerjaan fisik proyek telah dimulai sejak 21 Januari 2020.
Dengan prosedur pengerjaan yang berbeda-beda pada masing-masing.

Target yang sama, yaitu memberikan kenyamanan pengguna transportasi publik saat ingin berpindah moda transportasi.
PT KAI dalam hal ini bekerja sama dengan Dinas Perhubungan atau dengan pemerintah DKI Jakarta beserta MRT.
Kami berkolaborasi untuk mengintegrasikan seluruh moda transportasi.
Terutama kami sebagai pengelola transportasi.
Kereta api ingin mempermudah atau memberikan kenyamanan dan tentunya keselamatan dan keamanan kepada para penumpang kereta api.
Khususnya di Jabodetabek.
Penataan Stasiun Juanda, Jakarta Pusat menjadi yang pertama tuntas dikerjakan.
Pemindahan pengendapan ojek online, ojek pangkalan, bajai, serta lokasi penjemputan penumpang.
Oleh sejumlah moda transportasi publik tersebut.
Menjadi fokus di Stasiun Juanda.
Karena selama ini kemacetan lalu lintas kerap terjadi saat penumpang tiba dan meninggalkan area stasiun.
Sosialisasi alur penjemputan penumpang yang lebih tertata tersebut.
Telah mulai diuji coba sejak 6 Maret 2020 dan akan berlaku hingga satu pekan mendatang.
Sementara penataan di Stasiun Sudirman, Senen, serta Tanah Abang masih dalam proses pengerjaan.
Waduh, kalau aja umpet-umpetan aja.
Jadi kita akhirnya money changer gitu.
Kadang-kadang kita di mana, dia di mana. Halo, halo di mana.
Aduh, akhir batal.
Seringan mobil apalagi tuh, truk mobil.
Dia nggak boleh parkir kan, sono ke sono ke sono udah.
Akhirnya saya bilang, ya udah naik ojek aja deh, akhirnya naik ojek.
Jadi beda kan nilainya ya, baju kan agak mahal ya.
Tapi gimana ya udah.
Ini maka kalau ada ini alhamdulillah banget.
Cuman yang penting ojek yang biasa juga diperhatikan, takut ada cemburu sosial, itu aja sih betulnya. Kalau.
Menurut saya sih lebih bagus, jadi mungkin nantinya lebih rapi dan mungkin nggak bakalan macet kayak gini ya untuk drop off.
Soalnya kalau emang udah ada tempatnya kan lebih efisien gitu.
Jadi nggak bentrok sama ojek pangkalan juga gitu.
Secara apa ya, ketertiban kali ya.
Lalu lintas mungkin lebih nyaman kita ya.
Jadi nggak jauh dari di sub misalkan apa-apa gitu.
Lebih aman lah, lebih nyaman gitu.
Dan secara online juga kita sudah nggak terlalu.

misalnya menanti yang lalu lintas ya
Hal yang udah pasti gitu.
Kita kan situ udah estimasinya misalkan menunggu berapa menit lagi gitu kan.
Sebaliknya, sebanyak 247 pedagang kaki lima di Stasiun Tanah Abang punya pendapat berbeda dengan dimulainya penataan stasiun yang dianggap membawa kerugian bagi mereka.
Meski tidak menentang, para pedagang menyatakan keberatan apabila akan direlokasi ke lantai 7 Blok F Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Kalau mereka pada body pada komplit semua.
Memadai, sebab lantai 7.
Tapi kalau bangsa di dasar sih mendingan lah.
Kalau di lantai 7 kan bekas pasar, bekas pasar Tasik sama parkiran ya kan.
Itu mereka tuh nggak mau.
Jadi istilahnya nggak layak lah di sana, susah.
Nah, kalau kayak di sini kan kemungkinan Pak Camat dan Pak Lurah kan dalam arti kata ada tinggang rasanya habis Lebaran akan pindah ke sana.
Tapi mereka nggak tahu juga ya, Neng.
Saya sih usahakan semua harus pada pindah.
Satu juga kan mengganggu.
Kan di dalam fasilitas perjalanan di sini.
Apakah lebih baik atau bagaimana?
Lebih buruk kayaknya.
Belum layak sih kalau dibuat pedagang kaki lima dipindahkan ya.
Kecuali kalau ada akses jalan buat ke Blok M-nya.
Ini kan belum ada akses yang normal.
Mungkin kalau ada akses jalan kan kita ada pengunjung bisa langsung dari Skybridge langsung ke Blok F lantai 7. Lainnya yang
Walaupun kalau ada sih tempat lokasinya di daerah sini nggak apa-apa sih.
Kalau di mananya yang penting ada akses buat pengunjung datang.
Kalau di Blok M kan pengunjung juga nggak tahu.
Penataan kawasan stasiun di ibu kota secara terintegrasi antara Pemprov DKI Jakarta, PT MRT Jakarta, dan PT KAI.
Melalui rencana aksi jangka pendek, Quick Win, ditandatangani pada 10 Januari 2020.
Proyek ini merupakan kelanjutan dari arahan Presiden Joko Widodo.
Ia meminta agar pengelolaan moda transportasi di Jabodetabek.
Dilakukan oleh satu otoritas, yaitu Pemprov DKI Jakarta.
Transportasi publik kenyamanan yang selama ini belum mereka dapatkan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.